Aku kayaknya nggak bisa lama-lama deh, karena aku janjian makan siang sama Dara.
Cara pacar kamu?
Iya, Dara pacar aku.
Tapi aku lihat dia sama cowok.
Jen, sama cowok bukan berarti Dara itu pacaran.
Siapa tahu aja Dara sama bapaknya.
Atau mungkin sama adiknya, supirnya.
Bukan, aku lihat dia sama cowok.
Kamu ngapain di sini?
Kamu ngapain di sini?
Biar aku ngobrol dulu sama Dara ya.
Ngajentuk nih nya.
Heh, dengar ya.
Olga itu pacarnya Dara.
Olga punya aku.
Olga itu tahun depan mau menikah.
Aku mau menikah Olga.
Kan tadi gue udah bilang.
Olga teman Dara itu pacaran. Oh.
Lu ya sok kecantikan.
Cantikan juga gue.
Jangan gatel ya jadi orang ya.
Jangan suka ngerebut pacar orang ya.
Kamu akalin gimana caranya agar akting dia kelihatan bagus.
Kamu kan jagonya tuh.
Jelek banget aktingnya.
Kejomplang sama si Olga, Pak.
Ah, masa sih kayak gitu aja nggak bisa?
Ayolah, Pak Sutradara.
Yaudah deh, Pak.
Saya coba lagi deh, Pak.
Nah, gitu dong.
Sekarang Olga mau lanjut atau kita mau udahan?
Olga janji deh sama Dara.
Olga nggak akan berkhianat lagi.
Olga gak ada niat apa-apa kok sama Jennifer.
Peluk dong kalau sayang.
Masa peluk kayak gitu.
Gak mau sama meluknya gitu. Iya.
Kapan nih kita party di apartemen lu?
Udah lama nih kita nggak party.
Ya nih Jen, aduh.
Gue udah sual.
Kayak nggak tahu Jenny aja.
Dia itu pacar pun lewat.
Apalagi apartemen juga lewat.
Get yang baru dong, Jen. Nah.
Gak mungkin juga kan kita party di sini terus.
Rasanya enak banget.
Perut yang kosong bisa langsung kenyang.
Rasanya kayak disambar geledek.
Sambar petir juga boleh.
Udah selesai, Bang.
Udah selesai.
Kalau syuting kayak begini mah enak banget nih.
Makasih ya, Bang.
OK，感謝感謝。
Ada telepon dari Rara.
Aku baik, Jennifer.
Kok dimatiin sih sama Olga?
Aku kayaknya nggak bisa lama-lama deh.
Karena aku janjian makan siang sama Dara.
Stara.
iya dara pacar aku
Kamu? Iya.
Aku.
Tapi aku lihat dia sama cowok.
Sama cowok bukan berarti Dara itu pacaran.
Siapa tahu aja Dara sama bapaknya.
Atau mungkin sama adiknya.
Aku lihat dia sama cowok di taman.
Kalau ada yang telepon, lo angkat ya.
Gue nanti telepon balik.
Tapi Dara nggak mungkin seperti itu, Jen.
Aku tahu banget Dara.
Ya buktiin dong.
Kalau dia nunggu kamu, coba telepon aja.
Pasti dia sama cowok lagi.
Dara lagi di toilet.
Makasih ya, Ruth.
Dara lagi ke toilet.
Gue lagi bete tau kagak?
Si Dara bikin gue kesel banget sih.
Bete sama Dara.
Bukannya tadi siang lu jalan sama si Jenif.
Kalau kita mau ya, kita lapor ke Dara kelakuan lo.
Cuma kan kita nggak mau ya, Cut.
Si Dara tega banget sama gue.
Masa dia jalan sama Rudy?
Si Rudi sama si Dara kan temenan, enggak?
Ya kan?
Baru aja diomongin, Cin.
Itu udah nongol di depan.
Jeng Rebo.
Olga mah sebenarnya suka sama Mimin.
Lu kenapa sih, Min, ngomong sendiri kagak jelas?
Gue mau ngomong sendiri kek.
Tuh kan, pantesan aja Olga.
Lu nya aja kayak gitu.
Olga tuh sebenarnya suka dari dulu sama gue.
Dana sama Jennifer tuh sama cantik sama gue.
Iya, lu cantik kalau lu ngacanya di bubur.
Orang ini cantik.
Ini kan baju yang dibeliin nenek.
Buat Olga pergi ke kondangan.
Belum sempet dipakai.
Olga nggak diajak joget tuh?
Dia tidak suka.
He don't like dancing.
Suruh gue yang ubur-ubur aja.
Pasti dia bisa.
Suruh gue yang kecebong aja. Ya.
Udah, it's okay.
Kita dibayarin aja.
Itu yang penting.
Oke dah.
Kamu kenapa cium aku?
Jadi dia pengganti aku.
Mas, asal lo tau ya.
Gua aja nih ya, gua udah abis-abisan diporotin sama dia.
Aku tidak kenal kamu.
Eh, siapa sih lo?
Sejak kapan dia pacaran sama lo?
I wanna break up with you. I don't.
Wanna be with you anymore.
Eh, lo tuh adalah cewek gue.
Dan gue gak suka diperlakuin kayak gini.
Don't touch me. Ikut gua. Don't.
Ryan!
Lu jangan sok jagoan ya.
Lu gak tau siapa gue?
Gue anak buahnya si Pitung.
Smackdown kemarin kalah sama gue bertarung.
Apa tuh?

Ya ampun, kok pakai spiritus? Enggak, di kampung.
Tuh, spiritus bisa cepat.
Nyembuhin luka.

Opik. Tuh, ada berita lu.
Berita apaan sih?
Baca aja sendiri. Ambil tuh di sono.
Ini baru berita.
Tanpa dipromosikan sudah dipublikasikan sendiri.
Hebat.
berita apa om
Hello.
Berita apa, Om? Makanya, baca dulu, baca dulu. Om yakin dengan berita ini kamu akan jadi terkenal.
Berita tentang apa?
Pokoknya mantap buat kamu.